Di Banyumas, Jawa Tengah, siswa SMKN U1 Ma'arif berhasil menciptakan sebuah purwarupa mobil listrik.
Mobil listrik yang diberi nama Molisma atau singkatan dari mobil listrik Ma'arif ini mampu menempuh jarak 25 km dengan sekali pengisian baterai.
Nah, yang menarik mobil ini benar-benar dibangun dari awal yang merupakan hasil pemikiran para guru dibantu dengan siswa.
Informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Namun jangan lupa, tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Sampai jumpa.
Di tengah terik matahari yang menyinari Kecamatan Sumpiuh, Banyumas, Jawa Tengah, sebuah kendaraan kecil melaju di tengah permukiman warga.
Kendaraan apa ini ya?
Ya, inilah Molisma.
Mobil listrik hasil cipta karya siswa dan
Sekilas, desain mobil ini bentuknya menyerupai mobil golf ya.
Untuk urusan kecepatan, Molisma diklaim mampu melaju hingga 40 km per jam berkat penggunaan dinamo BLDC 3000 watt.
Lalu, apa ya tujuan pembuatan molisma?
Sumbangsih kepada negara untuk pemikiran mobil listrik.
Bahan bakarnya tidak dari fosil.
Terus kemudian yang ketiga itu kita membuat itu supaya anak-anak punya motivasi.
Ya, motivasi selain buat pembelajaran, juga motivasi ke depan untuk masa depan anak-anak.
Proses pembuatan molisma memakan waktu 4 bulan.
Melibatkan 8 siswa dan 2 guru pendamping.
Seluruh proses pengerjaannya dilakukan sendiri oleh para siswa.
Siswa sepulang sekolah mulai dari memotong besi hingga mengemas rangka.
Hasilnya, inilah Molisma generasi pertama.
Ini molismanya sendiri.
Untuk cara pengoperasiannya yaitu pertama kita aktifkan kunci kontak dulu, on.
Kemudian untuk saklar lampunya jauh dekat ini.
Saklar maju mundurnya di sini.
Kemudian saklar top speednya di sini.
123.
Untuk penggeraknya sendiri kita menggunakan motor BLDC.
Yang bisa menggunakan baterai 60 volt.
Ini satu set.
Kemudian diteruskan melalui puli ke gearboxnya di sana.
Untuk sumber tenaganya sendiri kita dari baterai yang di-charge melalui panel surya di sini.
Panel suryanya di sini.
Tim perancang Molisma memilih menggunakan full energi listrik karena dianggap lebih ramah lingkungan dan sesuai dengan anjuran pemerintah.
Namun, seperti kata pepatah, tak ada gading yang tak retak. Saat diuji coba, mobil purwarupa ini menemui masalah.
Jadi gini, kita kan masih prototip.
Jadi tadi ada kendala masalah di CVT-nya, di fan belt-nya.
Karena dia ketarik terus.
Ada potensi dia longgar.
Jadinya motornya muter, cuma dia belum bisa gerakin si gearboxnya yang belakang.
Jadi tadi kita upayakan perbaikan.
Ininya ditarik lagi, dikencengin lagi biar ininya nggak kendor fanbelnya.
Perbaikan dan penyempurnaan terhadap purwarupa Molisma terus dilakukan.
Kala lelah menghadang, saatnya saung.
Sistem Molisma dinyalakan.
Inilah waktunya bagi Ubaidillah dan teman-temannya untuk bergoyang.